nah padahal seperti yang kita ketahui kemarin who sendiri sudah menerima bukti bahwa penularan hanya melalui droplet
Macam jenis bioskop itu yang di luar ruangan itu tidak apa-apa. Tetapi ketika bioskop seperti yang sekarang pada umumnya itu sangat tinggi. Apa? Karena sirkulasi udara kan memang tidak sebaik ketika kita di luar. Nah, padahal seperti yang kita ketahui, kemarin WHO sendiri sudah menerima bukti ya bahwa penularan tidak hanya melalui droplet loh ya. Betul. Ya, jadi ada para ahli sekitar 230-an ahli di 32 negara, dan itu diterima buktinya oleh WHO, dan WHO akan menerbitkan panduan.
Yaitu bahwa cara penularan COVID.
sembilan belas itu tidak hanya melalui droplet, tapi bisa melalui udara.
Nah, jadi ini sangat berbahaya kalau bioskop sudah keburu dibuka di tengah pandemi ini yang belum ada tanda-tanda mencapai puncak.
Nah, ini Mbak Tiffany yang harus pertimbangkan.
Tanggal 29 Juli ini kan tinggal beberapa hari lagi ya.
Nah, Pak Windu.
Artinya gini.
Ini kan rawan penularan.
Anda sebutkan tadi risiko penularannya di bioskop mengingat sirkulasi udaranya tidak sebaik dengan outdoor.
Karena ini ruangannya tertutup.
Bahkan droplet itu tidak hanya menyebar atau misalnya virus ini tidak hanya menyebar melalui droplet maksudnya.
Tapi juga bisa melalui udara tadi Anda sebutkan juga.
Nah, artinya adakah celah atau kelonggaran idealnya untuk nanti ketika
Bioskop ini akan kembali dibuka harus seperti apa?
Ya, secara normatif ya.
Harusnya cukup tidak boleh dibuka terlebih dulu.
Jadi artinya terlalu keburu kalau pada tanggal 29 Juli sudah dibuka.
Karena sekali lagi tadi bahwa bioskop adalah salah satu lokasi yang high risk.
Jadi risiko yang dengan skala tertinggi nomor 9 ya.
Jadi skala.
Nah, tetapi
Katakanlah ya, ini kita, saya sebagai ahli kesehatan masyarakat.
Teman-teman ahli kesehatan masyarakat ini kan kadang menyadari bahwa pengembangan perintah.
Atau pertimbangan yang lain itu tidak hanya sekedar pertimbangan epidemiologi.
Sekedar pertimbangan kesehatan masyarakat, tapi ada pertimbangan lain.

Jadi kalau memang dipaksakan untuk dibuka, ya itu memang sekali lagi.
Kita harus menyadari konsekuensinya.
Ya, konsekuensi itu harus disadari.
Ya, jadi kalau misalnya nanti terjadi ketularan dengan klaster-klaster baru yaitu penonton bioskop.
Kita harus segera begitu ada kluster-kluster seperti itu, segera bioskop harus ditutup kembali.
itu yang pertama

yang kedua tentu kita harus melakukan protokol kesehatan yang
Harus melakukan protokol kesehatan.

Jadi misalnya ketika bioskop apa namanya, artinya ditayangkan, film ditayangkan, selama film ditayangkan misalnya.
Itu semua pintu tetap harus buka, ya, tidak jangan ditutup.
Jadi semua pintu ya, pintu yang exit, pintu masuk ya, tetap dibuka ya. Paling tidak meskipun tetap itu tidak memadai.
Tetapi ada udara yang masuk, ada udara yang keluar dan masuk.
Kemudian sekali lagi bahwa jarak tidak cukup 1 meter kalau antar kursi ya, karena ini betul-betul ruangan yang tertutup.
Jadi jarak harus lebih lebar, lebih panjang daripada 1 meter antar kursi penonton.
Tetapi sekali lagi ya, begitu nanti ada klaster baru misalnya, nah ada klaster baru yang berasal dari para penonton bioskop.
Segera bioskop-bioskop harus ditutup kembali.
Baik, baik, terima kasih Pak Windu sudah bergabung dengan CNN Indonesia.

mudah mudahan ini juga menjadi catatan ya ketika nanti dua puluh tahun ke depan

dua puluh sembilan juli bioskop di seluruh indonesia akan serentak kembali dibuka
Terima kasih sekali lagi, selamat malam.

selamat malam pak
selamat malam pak